Ya, rangkaian prosesi pernikahan putra Presiden Jokowi, Kaesang Pangarep dan Erina Gudono dimulai siang tadi.
Prosesi diawali dengan semaan Al-Quran yang hanya dihadiri keluarga inti, kerabat, dan tetangga.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Hendrawan Setiawan di Sleman, Yogyakarta.
Selamat siang Hendrawan, bisa Anda sampaikan bagaimana agenda hari ini sebagai rangkaian prosesi pernikahan Kaesang Pangarep Erina Gudono saat ini?
Ini rangkaian agenda pernikahan Erina Gudono dan Kaesang Pangarep sudah dimulai hari ini.
Dan hari ini adalah agenda yang sifatnya keagamaan dan besok dilanjutkan dengan agenda yang sifatnya adat.
Dan kemudian pada hari Sabtu nanti akan ada acara yang sifatnya akad nikah dan puncak dari pernikahan tradisi adat Jawa, yaitu panggih.
Namun saat ini kegiatan semaan Al-Quran sudah dilakukan dan sudah selesai sekitar pukul 2 waktu Indonesia Barat.
Dan sayup-sayup Anda masih bisa mendengar lantunan sholawat ini masih dilantunkan sambil menunggu acara selanjutnya.
Dan kalau bisa saya tunjukkan di arah pintu masuk dari rumah Erina di sebelah kiri saya ini adalah direncanakan sebagai jalur VIP.
Di mana nanti tamu-tamu VIP akan hadir di sini, termasuk informasi yang kami terima beberapa saat yang lalu menyampaikan bahwa Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo akan datang dari lokasi ini untuk mengecek kesiapan.
Di acara di rumah Erina Gudono di Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sementara jalan menuju Erina adalah yang berada di sebelah kanan saya ini sekitar 20-an meter di belakang saya.
Dan di sana nanti akan dilakukan acara pengajian pukul 15.30 waktu Indonesia Barat dan nanti akan selesai pada sekitar sore hari nanti.
Apakah kemudian yang menjadi pertanyaan, adakah hubungan acara keagamaan hari ini dengan acara adat yang akan dilakukan esok hari?
Jawabannya ada karena memang.
Air yang digunakan untuk siraman esok hari, terutama yang akan dilakukan di atau dibawa ke rumah Kaesang Pangarep, itu didoakan dahulu saat pengajian dan semaan Al-Quran yang dilakukan pada hari ini.
Dan tentu saja acara di rumah Erina ini akan menarik karena Erina adalah menantu pertama dari Sofiatun Gudono yang merupakan ibu Erina.
Karena akan ada acara yang khusus dilakukan hanya saat menantu pertama, yaitu Cetik Geni Adang Sepisanan.
Yang hanya dilakukan ketika seorang tua menikahkan anak perempuannya pertama kali.
Karena kita tahu Erina mendahului menikah dua orang kakaknya, satu orang laki-laki dan satu orang perempuan.
Sementara acara besok juga akan ada acara Midodareni yang rencananya akan dihadiri oleh Presiden Jokowi dan Kaisang Pangarep.
Dan tentu saja di acara Midodareni ini yang menarik adalah bahwa besok kita akan bisa melihat bagaimana tradisi Solo, Presiden Jokowi dan keluarga akan menggunakan pakaian adat Solo.
Bertemu dengan keluarga Erina yang menggunakan pakaian adat Yogyakarta.
Dalam dari sisi budaya tentu saja ini menarik karena sebenarnya ada istilah bahwa Keraton Yogyakarta dan Keraton Surakarta ini sebenarnya dua hal yang menjadi satu atau loro-loro ning atunggal dalam bahasa Jawa.
Karena sebenarnya mereka mempunyai akar budaya yang sama, yaitu Mataram Islam.
Dan tentu saja puncak dari acara adat panggih setelah acara akad akan menjadi sesuatu hal yang menarik juga.
Apalagi saat acara adat.
Setelah panggih juga akan ada acara yang hanya dilakukan saat pernikahan pertama atau menantu pertama dari kedua keluarga Erina Gudono.
Yang nanti akan ada acara bubak kawah ngunjuk wedang wejak ngunjuk rucat degan atau rujak degan yang hanya dilakukan ketika seseorang melakukan kegiatan atau pernikahan yang pertama kali dalam adat Jawa.
Tentu saja ketika ini kemudian bisa dilihat oleh masyarakat umum.
Dan tidak terbatas.
Pada keluarga saja atau orang-orang tertentu saja. Ini tentu saja akan menjadi tontonan budaya yang menarik bagi warga masyarakat Indonesia.
Apalagi ketika kita ketahui budaya Solo dan Jogja kembali bersatu karena mempunyai akar yang sama sebagai budaya dari Mataram Islam.
Ya, Hendrawan, lalu bagaimana dengan pengamanan di lokasi? Apakah ketat? Bagaimana Hendrawan?
Benny, kalau saya melihat pengamanan yang ada di lokasi,
Dari depan, dari Jalan Kaliurang sebagai akses jalan utama.
Kemudian kita melihat ada security door di belakang saya.
Kemudian ada Paspampres juga yang sedang berjaga.
Kami melihat pengamanannya tidak ada pengamanan yang cukup menonjol yang dilakukan oleh aparat keamanan.
Tapi dari informasi yang kami peroleh, pihak kepolisian memang tidak hanya setelah kejadian bom bunuh diri yang terjadi di Bandung, Jawa Barat.
Kita ketahui bahwa semua polda di Indonesia mengetatkan pengamanannya, baik di markasnya maupun di lokasi-lokasi yang tentunya bisa diakses publik dan menjadi ancaman bagi para pelaku tindak pidana terorisme.
Tapi sekali lagi bila kami melihat kondisi pengamanan di rumah Erina Gudono maupun di Ambarukmo, kami melihat pengamanan yang standar saja seperti yang sebelum-sebelumnya.
Baik, Hendra Setiawan.
Melaporkan langsung dari Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Selamat bertugas kembali.